Kita nanti bertindak. Soal angket juga, Pak? Kalau angket kan sudah mau bergerak ya. Iya. Tapi itu adalah proses-proses yang dilakukan di Dewan oleh partai politik. Jadi kita hormati prosesnya. Kita.
Kita tunggu dulu keputusannya. Tunggu dari KPU baru kita nanti bertindak. Soal angket juga, Pak?
Kalau angket kan sudah mau bergerak ya. Tapi itu adalah proses.